Aku ngerjain pekerjaan anak laki-laki.
Lulu mau bantuin Bapak di sini.
Tapi Pak.
Ibu gak usah nangis ya.
Ibu yang sabar ya.
Masih punya Lulu. Bang, sarapan yuk, Bang. Aku udah
Bikinin nasi goreng nih. Iya, sebentar. Wah, ada nasi.
Siapa yang suruh
Kamu makan. Tapi Nah, saya ini bikinin nasi goreng tuh.
Ibu kamu masak. Jangan pemalesan jadi orang. Sana. Sana. Bang. Sarapan yuk.
Wah, nasi goreng.
Udah lama banget aku nggak makan nasi goreng.
Ibu lapar nggak?
Enggak, Nak. Maafin ibu ya.
Gak apa-apa, Bu. Lulu mau kok kerja cari uang buat makan kita.
Eh, kamu pikir gampang cari uang? Iya.
Bu, Lulu berangkat kerja dulu ya, Bu.
Kak, Lulu berangkat kerja dulu ya, Kak.

Sana.
Apa ngeliat orang lagi makan?
hisi yang kelihatannya itu bersub kaya
Eh, Tarling! Kapan lu mau ngelunasin
Utang 200 ribu. Pokoknya lu hari ini harus bayar. Maaf bang, udah.
Minggu ini hasil tangkapan ikannya cuma sedikit, Bang. Jadi
Cuma bisa buat beli bahan bakar aja.
Belum ada lebihnya, Bang.
Alah, gak ada alasan buat lo.
Tuan baru ngasih waktu lu besok.
Kalau sampai besok lu nggak bayar,
Gua akan tarik perahu lo.
Seandainya saja aku punya anak laki.
Laki, pasti hidup aku tidak akan.
Semua ini karena aku salah memilih istri.
Pak, Lulu mau kok jadi anak laki-laki buat Bapak.
Bisa kok ngerjain pekerjaan anak laki-laki.
Lulu mau bantuin Bapak di sini.
Kamu pikir gampang cari uang?
Saya boleh bantuin kerja nggak?
Ini kerjaan laki-laki. Kamu bisa emang?
Oh bisa. Ini kamu cat ini ya.
Pak, saya sudah selesai.
Makasih ya, Pak.
Alhamdulillah, akhirnya aku bisa beli makanan buat ibu.
Makasih ya, Pak. Ya.
Kamu tuh jadi istri emang gak bisa jagain suami ya?
Masa cuman gara-gara sakit jadi gak bisa ngelayanin suami sih?
Kalau saya sehat, saya juga akan melayani Mas Tarling, Da.
Emang dasar penyakitan.
Bu, Ibu, Assalamualaikum, Bu.
Bu, nih Bu, Lulu bawakan nasi buat Ibu.
Tadi Lulu baru kerja di warung.